Mengadili. 1. Menyatakan terdakwa 1 Irman dan terdakwa 2 Sugiharto telah terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana korupsi secara bersama-sama.
Dua, menjatuhkan pidana kepada terdakwa Irman dengan pidana penjara selama 7 tahun dan denda sebesar 500 juta rupiah dengan ketentuan apabila denda tersebut tidak dibayar diganti dengan pidana kurungan selama 6 bulan.
Tiga, menjatuhkan pidana kepada terdakwa 2 Sugiharto.
Pidana penjara selama 5 tahun dan denda sebesar 400 juta rupiah dengan ketentuan apabila denda tersebut tidak dibayar diganti dengan.
Pidana kurungan selama 6 bulan. 4. Menjatuhkan pidana tambahan berupa pembayaran uang pengganti kepada terdakwa 1 Irman sebesar 500.000 US dollar dikurangi.
Dengan pengembalian sebesar 300.000 US dollar dan 50 juta rupiah. Selambat-lambatnya satu bulan setelah putusan memperoleh kekuatan hukum.
Tetap. Jika dalam jangka waktu tersebut tidak dibayar, maka harta benda terdakwa satu disita oleh jaksa.
Dilelang untuk menutupi uang pengganti. Dalam hal terdakwa tidak mempunyai harta.
Benda yang cukup untuk membayar uang pengganti. Terdakwa dipidana dengan pidana penjara selama 2 tahun.
5. Menjatuhkan pidana tambahan berupa pembayaran uang pengganti kepada terdakwa 2 Sugiharto.
Sebesar 50.000 dolar Amerika Serikat dikurangi dengan pengembalian sebesar 30.000 dolar Amerika Serikat dan harta benda berupa satu unit kendaraan roda 2 Honda Jazz.
Juta rupiah. Maaf, roda 4 senilai 150 juta rupiah selambat-lambatnya satu bulan setelah putusan memperoleh kekuatan hukum tetap. Jika dalam jangka waktu tersebut.
Tidak membayar uang pengganti, maka harta benda terdakwa satu disita oleh jaksa.

Yang mencukupi untuk membayar uang pengganti. Terdakwa dipidana dengan pidana penjara selama 1
Tahun. 6. Menetapkan masa penahanan para terdakwa dikurangkan seluruhnya dari
Pidana yang dijatuhkan. 7. Menetapkan para terdakwa tetap berada dalam tahanan di rumah tahanan negara atau
8. Menetapkan barang bukti berupa nomor 1 sampai dengan 7 dan nomor 10 dikembalikan kepada pihak dari mana barang tersebut disita. B. Barang bukti berupa nomor 4.
tiga menjatuhkan pidana kepada terdakwa dua subiharto
Keseluruhannya dirampas untuk negara.
Barang bukti berupa nomor 50, 3069, 3070, 3072 sampai dengan nomor 3085, 3103, 3118, 3124, 6166 sampai dengan 61.
Dinyatakan tetap terlampir dalam berkas perkara.
Barang bukti selebihnya dikembalikan kepada jaksa penuntut umum untuk dipergunakan sebagai barang bukti dalam perkara lain. Sembilan.
Membebani para terdakwa untuk membayar ongkos perkara masing-masing sebesar Rp7.500.
Demikian diputuskan dalam permusyawaratan majelis hakim pada hari Selasa tanggal 11 Juli 2017.
Oleh para hakim yang terdiri dari.
John Halasan Butar-Butar SH MH MSI sebagai ketua.
Franky Tambun SHMH dan Emilia Jaya Subagja SHMH sebagai anggota.
Dr. Anwar SHMH, Ansori Saifuddin SHMH, Hakim ad hoc sebagai anggota.
Dengan dibantu oleh Yeti SHMH.
Dibacakan dalam satu persidangan yang terbuka untuk umum pada hari Kamis tanggal
Juli 2017 oleh majelis hakim tersebut dengan dibantu oleh Yeti SHMH sebagai panitera pengganti.
Dengan dihadiri oleh para terdakwa dan penasihat hukumnya serta oleh penuntut umum.
Baik, saudara terdakwa ya, saya kira bisa ditangkap apa yang saya sampaikan tadi.
Setidaknya sampai saat ini, itulah putusan yang menurut majelis tepat dan adil dalam perkara ini.
Namun bagaimanapun saya kira bisa kita tangkap bahwa yang namanya hakim adalah manusia.
Yang tidak luput dari kemungkinan salah.
Andai kata Anda tergolong yang begitu, dalam arti yang menilai hakim dengan putusannya tadi telah tidak tepat, tidak adil, dan lain sebagainya.
Anda oleh undang-undang diberi kesempatan untuk menolaknya dengan menyatakan banding.
Dengan Anda menyatakan banding nanti terhadap perkara ini, maka perkaranya akan diperiksa ulang lagi oleh pengadilan tinggi.
Akan tetapi segera juga harus saya sampaikan bahwa.
Manakala Anda menempuh upaya banding, maka ada beberapa kemungkinan yang mungkin muncul nanti.
Mungkin akan lahir putusan pengadilan tinggi yang sama.
Sifatnya dengan putusan ini, mungkin yang lebih ringan, tetapi mungkin juga yang lebih tinggi.
Oleh karenanya pertimbangkan secara baik apakah saudara akan menerima putusan ini.
Atau akan menolaknya dengan menyatakan banding.
Kalau saudara sudah bisa menentukan sikap hari ini, apakah akan menerimanya atau akan menyatakan banding terhadapnya?
Nanti bisa dinyatakan melalui panitra.
Kalau Anda belum bisa menentukan sikap,
Undang-undang memberi waktu berpikir kepada Anda 7 hari.
Bila 7 hari itu lampau dan Anda tidak menentukan sikap.
Anda dianggap menerima putusan tadi.
Dan yang berarti juga melaksanakannya.
Saya kira itu penjelasan yang diperintahkan undang-undang untuk saya sampaikan.
Halnya sama bagi penuntut umum.
Putusan dari Majelis Hakim oleh Ketua Majelis Hakim John Butar-Butar yang memutuskan bahwa terdakwa Irman dan juga Sugiharto.
Sah dan juga meyakinkan melakukan tindak pidana korupsi.
Adapun vonis yang dijatuhkan terhadap Irman.
Mantan Dirjen Disdukcapil di Kementerian Dalam Negeri adalah 7 tahun penjara dan juga denda 500 juta rupiah.
Sementara untuk Sugiharto divonis 5 tahun penjara dan juga denda 400 juta rupiah.
Dan kedua terdakwa ini juga disertai dengan sejumlah pidana tambahan dengan mengganti kerugian negara atau digantikan lagi dengan masa tahanan yang lainnya.
Adapun hal yang memberatkan bagi kedua terdakwa adalah bahwa terdakwa ini bertentangan dengan pemerintah yang melawan korupsi dan juga merugikan negara karena melakukan korupsi KTP elektronik.
Sementara hal-hal yang meringankan adalah bahwa kedua terdakwa belum pernah terlibat masalah hukum dan juga memberikan kesaksian dan juga terdakwa mengakui perbuatannya.
Adapun majelis hakim juga menimbang bahwa kedua terdakwa ini mengajukan diri sebagai justice kolaborator dan telah disetujui.
Oleh KPK untuk menjadi justice kolaborator.
Dan vonis ini 7 tahun untuk Irman dan juga 5 tahun untuk Sugiharto sesuai dengan tuntutan dari jaksa penuntut umum sebelumnya dalam sidang tuntutan.
Dan saat ini kedua terdakwa tengah mempertimbangkan apakah akan melakukan upaya hukum banding atau menerima putusan sesuai dengan apa yang ditawarkan oleh Ketua Majelis Hakim.